Kamu tuh aneh, Lis. Manggil aku kok Topan.
Udah lah, Fa. Kamu tuh gak usah bersandiwara lagi di depan aku.
Di depan Candy, kamu itu nggak mau ngaku kan kalau kamu itu kembarannya Anton.
Aku. Nggak mau. Lu pikir lu siapa? Lu berani-beraninya lu.
Angela? Angela tuh cewek gue, lo.
Ngerti nggak? Jadi semua itu benar.
Pergi lo! Topan.
Siapa tuh Topan? Kak Topan nama aslinya Kak Alfa, Kak. Iya, Kak. Nama Kak Topan itu kita yang ngasih.
Kelihatannya si Candy memang nggak tahu siapa itu Alva.
Oh iya, Alva itu saudara jauh aku. Iya, kamu gak bakalan kenal. Iya beneran.
Oh ya, tolong bilangin yang Willy minggu depan aku mau ketemu lagi.
Baiklah, kalau begitu saya kembali lagi, Tuan ya.
Pagi, Alfa.

yang pertama quase sampai

Kamu tuh gak usah bersandiwara lagi di depan aku.
Di depan Candy, kamu itu nggak mau ngaku kan kalau kamu itu kembarannya Anton.
Malah-malah kamu ngaku sebagai orang lain, alias Topan. Iya.
Topan itu memang nama julukanku.
Jangan kasih tahu Candy hal ini.
Karena Candy nggak tahu keberadaan Alva.
Dan aku punya alasan sendiri kenapa aku merahasiakan ini semuanya.
Aku janji, aku nggak akan pernah bongkar rahasianya. Fah.
Pasti nggak akan buka rahasia kamu ke Candy.
Akan aku tutup selamanya aku bisa.
Kalau Candy tahu kamu adalah kembaran Anthony.
Bisa-bisanya Candy ngerebut kamu dari aku.
Dan aku gak akan rela.
Aku gak akan biarin Candy ngerebut kamu juga. Gak akan.
Terry, kamu tuh dicariin tau gak sih dari tadi?
Yaudah deh, sekarang kamu makan ya.
Kamu belum makan kan?
Aku nggak mau makan.
Aku juga gak mau syuting.
Ter, kamu ke mana sih?
Hari ini kan syuting hari terakhir.
Masa kamu mau pergi gitu aja sih?
Kan kasihan yang lain udah pada nungguin, Ter.
Aku kan udah bilang kalau aku tuh lagi nggak mau syuting.
Kalau mereka emang mau pecat aku, pecat aja.
Yang jelas aku lagi ada urusan.
Urusan yang penting.
Kenapa sih penyakit malas kamu tuh harus kumat sekarang?
Yogaan.
Terry itu di depan. Ayo temuin.
Candy ganti baju dulu ya.
Aku gak mau aku ketemu sama Terry.
Enggak, aku nggak mau ketemu.
Kok kamu malah tidur sih?
Tante, aduh.
Loh, kok bisa tiba-tiba begitu?
Nggak tahu tiba-tiba perutnya Candy sakit banget, Tante.
Ya sudah, nanti Tante kasih tahu ke Terry ya.
Kamu tiduran dulu aja ya.
Tante ambilin minyak kayu putih ya sayang ya.
Terry, maaf ya, Candy lagi nggak enak badan, masuk angin mungkin.
Oh gitu ya, Tante.
Ya udah deh, saya permisi ya, Tan.
aku mau pergi
tante aku mau pergi
Aku gak bisa ketemu sama kamu lagi.
Aku takut, aku jadi semakin sedih.
Aku gak mau benci sama kamu.
Karena kamu udah sama-sama Angela.
Aku gak mau cemburu.
Karena kamu tuh emang pantas sama Angela.
Karena Angel tuh sangat cantik dan lembut, Ter.
Ya ampun, Terry.
Duh, Terry, kamu tuh bodoh banget sih.
Terry, kamu tuh apa-apaan sih?
Ter! Terry! Terry!
Terry bangun, Ter.
Terry bangun, Ter.
Terry, bangun, Ter.
Riri, aku tuh mana mungkin.
Aduh, gimana ya? Di manakah engkau?
Terry, kamu tunggu sini ya.
Aku panggilin Om Radit dulu di dalam supaya ngangkat kamu ya.
Eh, nggak usah, Ken. Aku bisa berdiri sendiri kok.
Telah kita lalui semua. Eh, kamu tuh bohongin aku ya?
Ken, Ken, Ken, Ken, kamu gak boleh pergi lagi, Ken.
Lepasin aku dulu, Ter.
Teriak, Ken. Teriak kalau kamu mau. Ken. Aku
Itu mau jelasin ke kamu.

Rasanya hidup aku tuh menderita, Ken.
Kalau kamu marah sama aku.
Ya menderita lah, Ken.
Dengan dialogku semuanya, Ken. Aku nggak bisa menghayati.
Ken, asal kamu tahu, Ken.
Hari ini aku nggak syuting. Syuting batal, sutradara marah-marah sama aku.
Tapi aku nggak peduli, Ken.
Karena aku tuh udah gak bisa kerja lagi.
Dan soal yang di infotainment, soal aku dan Angela.
Aku bisa jelasin kan?
Tapi intinya, Ken.
Aku tuh emang pura-pura jadian sama Angela.
Dan itu semua aku lakuin tuh.
Untuk nolongin dia, Ken.
Nolongin dia untuk lepas dari pacar lamanya.
Pacar lama yang kejam dan jahat.
Asal kamu tahu, Ken.
Angela pernah dipukul dahinya.
Dahinya sini ada jahitan, Ken.
Ya mudah-mudahan kamu mau percaya kan sama cerita aku.
Kamu percayakan kan sama aku?
Kalau kamu nggak percaya,
Aku mau pingsan beneran aja deh.
Jadi, kamu udah gak cemburu lagi kan, Ken?
Siapa yang cemburu?
Ih, GR banget sih kamu.
Berarti sekarang kita baikan kan?
Aku jadi bingung sama perasaanku sendiri.
Kenapa aku senang banget setelah aku tahu kalau kamu tuh ternyata cuma nolong Angela.
Lama banget sih, aku udah dingin nih.